Lemparnya barengan ya.
Ke situ. 1, 2.
Kalian semua tidak bisa mengalahkanku.
Putri kamu udah gak sama aku.
Tuh, sama Kak Rama.
Kok bisa sama Kak Rama?
Ya nggak usah nyalahin aku kali.
Salahin tuh Dewi.
Dia marah-marah katanya nggak mau ada ular di rumah ini.
Akhirnya Kak Rama ambil deh ularnya.
Putri kecil kan.
Siluman ular juga.
Eh, tau gak sih?
Semenjak Dewi itu menikah sama Kak Wisnu.
Kelihatan banget tau belangnya.
Dia tuh sekarang sok banget, udah suka nyuruh-nyuruh orang.
putri kecil gak mungkin kasar seperti itu
Putri kecil nggak mungkin kasar seperti itu.
Sepertinya ada sesuatu.
Aku harus cari tahu.
Ke mana? Kok udah pergi aja?
Kan ketemuannya udah.
Jadi aku pergi dulu ya.
Bilang aja cuma mau ketemu putrinya.
Kamu jangan bangun dulu ya.
Aku
Aku

jangan sampai aku kemana mana
Aku

jangan sampai aku kemana mana

jangan sampai aku kemana mana

jangan sampai aku kemana mana
Aku
jangan sampai aku kemana mana
jangan sampai aku kemana mana

jangan sampai aku di samping
itu pasti siluman lelang hijau nya
Itu pasti siluman ular hijaunya.
Aku harus mengejarnya.
Malam ini gak akan ada.
Ada yang bisa menghentikan.

Itu kan Raju.
Dia berantem sama siluman ular hijau.
Siluman ular hijau itu datang lagi mau nyerang kita.
Dia ada di depan.
Siluman ular hijau.
siluman ular hijau
Masih mau lawan aku lagi?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Non, ini mau pada ngapain sih? Mas Bambang, kita tuh lagi diserang sama siluman ular hijau.

Pakai nyolok lagi kamu.
Aduh, gak ada waktu. Ayo buruan ah. Ayo biasin, ayo, ayo. Iya. Mana, mana, mana, mana, Non, mana? Lempar apinya ke dia. Erin, awas, Erin. Ya.
Aku harus menolong mereka.
Gak ada yang boleh lihat aku di sini.
Biasi, ambil obor lagi ke dalam cepetan. Korek, korek, korek.
Lemparnya barengan ya.
Kalian semua tidak bisa mengalahkanku.
Aku harus menghentikan siluman ular hijau itu.
Itu Sinta, Sinta, Sinta. Meradang hatiku karenamu. Sinta, Sinta, aku
Ada apa, Sinta?
Aku ke sini untuk ketemu kamu terakhir kali. Tersiksa merindukanmu.
Kamu udah bikin aku hancur kemarin.
Kalau kamu kayak gini aku tambah hancur, Sinta.
Dan kamu percayakan sama aku.
Kalau kamu itu adalah segalanya buat aku, Rama.
Aku percaya sama kamu.
Eros juga bilang sama aku.
Kalau kamu sangat mencintai aku.
Dan kamu tahu.
Aku pasti melakukan apa pun.
Demi kebahagiaan kamu.
Demi kebahagiaan keluarga kamu.
Demi kebahagiaan semuanya.
Aku tahu itu.
Tapi aku nggak bisa kalau aku harus pisah sama kamu.
Cukup kemarin kamu bikin aku kayak gini, Sinta.
Dan kamu gak boleh bikin aku tambah hancur.
Kau rusak jiwaku saat.
Ini.
Cinta itu perlu pengorbanan.
Dan ini saatnya aku mengorbankan rasa cinta aku.
Untuk kebahagiaan keluarga.
Dan kebahagiaan kamu, orang yang aku sayang.
Yang hilang.
Aku boleh minta.

Kamu menikahi Angeli.
Enggak, Sinta. Enggak, enggak.
Aku gak pernah mencintai Angeli.
Dan sampai kapan pun aku tidak bisa menikahi Angelie.
Tapi kamu harus percaya sama aku ya, Ram ya.
Ini pasti yang terbaik buat kamu dan buat semuanya.
Kamu harus lihat aku.
Kalau kamu mencintai aku.
Cinta aku hanya untuk kamu.
Sampai hembusan nafas terakhir.
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu
kamu harus tahu